Ya, Komisi Pemberantasan Korupsi resmi menetapkan Bupati Nganjuk Taufiqurrahman sebagai tersangka dalam kasus dugaan suap jual beli jabatan.
Selain Taufikur Rahman, istri Bupati Ita Triwibawati juga diamankan penyidik KPK.
Setelah ditangkap penyidik KPK Rabu siang, kini Bupati Nganjuk dan empat orang lainnya ditetapkan sebagai tersangka.
Hal ini disampaikan Wakil Ketua KPK Basaria Panjaitan dalam konferensi pers di gedung KPK.
Selain Bupati Nganjuk, KPK juga menangkap empat orang lainnya.
Mereka adalah Kepala Sekolah SMP Negeri 2 Ngrogot, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Nganjuk, Ibnu Hajar.
Kepala Bagian Umum RSUD Nganjuk Muhammad Bisri, dan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Nganjuk Haryanto.
Dari hasil operasi, KPK menyita uang sejumlah Rp298 juta.
Yaitu TVR, TFR, IH, dan SUW.
Disangkakan melanggar pasal 12 huruf A kecil atau B kecil atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Selain Taufikur Rahman, dikabarkan juga Sekretaris Daerah Kabupaten Jombang Ita Tribawati yang juga istri Bupati Nganjuk juga ditangkap KPK.
Ita mengajukan izin ke Bupati Jombang Nyono Suherli Wihandoko untuk berangkat ke Jakarta dalam rangka mengurus surat rekomendasi partai politik pengusung.
Pemerintah Kabupaten Jombang hingga kini masih menunggu kepastian kabar dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pemerintah kabupaten akan mengambil langkah jika sudah mendapatkan surat maupun pemberitahuan secara resmi.
Beliaunya ini secara resmi diumumkan oleh KPK.
Sehingga kami tunggu informasi yang resmi dari KPK.
Kalau pamit dari Pemkab sendiri seperti apa, Bu?
Kemarin memang beliaunya pamit ke Jakarta dalam hal pengurusan rekomendasi pencalonan beliaunya.
Sementara pasca tertangkapnya Bupati Nganjuk, roda pemerintahan Kabupaten Nganjuk kini dijalankan oleh Wakil Bupati Abdul Wahid Badrus.
Badrus meminta seluruh PNS tidak terpengaruh dengan peristiwa penangkapan tersebut dan bekerja seperti biasanya.